Selain razia miras untuk mengantisipasi ketertiban di malam tahun baru,
Badan Narkotika Nasional Provinsi Jawa Timur bersama TNI dan Satpol PP.
Menggelar razia narkoba di sejumlah tempat hiburan malam di Surabaya.
Pengunjung sempat dibuat terkejut karena polisi menurunkan anjing pelacak.
Jelang pergantian tahun baru, petugas BNNP Jawa Timur bersama Satpol PP.
Melakukan razia di sejumlah tempat hiburan malam di kawasan Embong Malang, Surabaya.
Pengunjung dan pemandu lagu sempat dibuat kaget saat petugas datang dan menerjunkan anjing pelacak.
Untuk mengendus berbagai jenis narkoba yang disimpan.
Selama razia berlangsung, anjing pelacak menyisir setiap ruangan termasuk loker para pemandu lagu.
Tak hanya itu, setiap pengunjung dan pemandu lagu turut menjadi sasaran endusan anjing pelacak.
Hasilnya, unit K9 sempat mencurigai keberadaan.
Narkoba di salah satu loker milik para pemandu lagu.
Namun setelah digeledah, tidak ditemukan narkoba yang dimaksud.
Razia dengan melibatkan anjing pelacak ini dilakukan guna menekan angka peredaran gelap narkoba.
Yang meningkat di saat malam pergantian tahun, khususnya di tempat hiburan malam.
Selain melibatkan unit anjing pelacak, petugas gabungan juga melaksanakan tes urin.
Hasilnya dua pemandu lagu positif mengkonsumsi zat amfetamin.
Pertama tadi ada dua orang yang terindikasi amfetamin, metafetamin, dan morfin.
Nah, ini kita bawa ke BNNP Jawa Timur untuk dilakukan assessment.
Tempat hiburan malam masih menjadi sasaran empuk para mafia narkoba untuk mengedarkan barang haram.
Dan Surabaya masih menjadi incaran para bandar untuk memasarkan barang haram tersebut.